Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus.

Kalau dia nggak suka pelanggannya kita rebut, ya dia.
Ngomong baik-baik, Wi. Jangan seperti ini dong.
Kan dari dulu kalian deket. Kenapa tuh anak sekarang
Teteh mau tahu kenapa Maya kayak gini sama Teteh? Mau tahu, Teh? Iya.
Jatuh cinta sama Satria, Teh. Enggak kok, Sat. Maya nggak nyebelin. Ini cuma salah paham aja. Kamu lihat ini barang-barang kok bisa pecah semuanya? Kamu
Gimana mau ganti rugi, Bu? Saya aja nggak punya.
Gimana, Bu? Ya udah, sekarang kamu boleh kerja sama saya lagi. Tapi kalau kerjaan kamu seperti ini lagi, saya nggak mau. Mendingan kamu.
Gak usah kerja sama saya. Iya, Bu. Sekarang kamu kerja sampai malam. Hitung-hitung kamu shift malam, biar kamu cepat bisa ganti rugi.
Deh, Bu, boleh, Bu. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Loh, Wi, kok sendiri? Maya mana? Lah, Maya belum pulang.
Ibu juga bingung. Biasanya sebelum maghrib udah sampai di rumah. Ini kan udah jam.
8, Bu. Ke mana ya? Maya ke mana? Apa gara-gara ribut sama Dewi ya tadi? Hah? Ribut? Kamu ribut apa sama dia? Aku nggak usah kasih tahu.
Ibu dulu kali ya, kalau Maya cemburu sama aku karena Satria. Nanti ibu
mending lu serahin tuh uang sama gue
Yang kekumpul juga baru sedikit banget. Masih jauh buat ganti rugi. Jangan patah semangat, Mai. Kamu pasti
Kamu harus kerja sampai malam kayak gini. Ayo, Mai.

Boleh, boleh, boleh. Ketemu.

Banyak duit lo ya. Eh, percuma lu umpet.